Ke informasi selanjutnya, 6 orang tewas saat kebakaran menghanguskan satu rumah di kompleks pergudangan kawasan Mega Citra Industrial Park, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Satu orang lainnya masih dalam keadaan kritis dan harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Budi Kemuliaan Batam.
Kebakaran yang melanda satu rumah di komplek pergudangan kawasan Mega Citra Industrial Park, Kecamatan Batu Ampar, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Menewaskan satu keluarga yang terdiri dari sepasang suami istri, tiga orang anak, dan seorang pembantu rumah tangga.
Rumah yang juga sebagai gudang suplai air bersih ini berada di antara gudang-gudang lain di kawasan industri.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 6 Kamis pagi.
Tidak banyak diketahui warga setempat karena rumah dipagari seng setinggi 2 meter.
Sejumlah warga yang melihat asap bahkan sempat mengira asap tersebut berasal dari pembakaran sampah.
Keenam korban meninggal yaitu pasangan suami istri Joshua Pakpahan dan istrinya Pang Pang.
Tiga orang anak William, Ebi, dan Coco, serta seorang pembantu rumah tangga bernama Ance.
Sementara satu orang selamat yaitu Anggit yang juga merupakan pembantu rumah tangga.
Saat ini ia mendapat perawatan intensif di Rumah Sakit Budi Kemuliaan Batam.
Empat unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan untuk memadamkan api.
Pihak kepolisian yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP secara tertutup.
Saya tidak bisa memastikan itu nanti apa penyebabnya.
Banyak kemungkinan kan.
Ada berapa korban, Pak?
Untuk penyelidikan lebih lanjut,
Keenam jenazah korban selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Kepulauan Riau.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.